Anda kurang familiar dengan olahraga ini?
Wajar, sebab olahraga tenis pantai memang tergolong sebagai jenis olahraga baru di tanah air.
Tenis pantai pertama kali diperkenalkan di Indonesia oleh PP Pelti.
Sebagai induk organisasi tenis lapangan di tanah air pada akhir tahun 2020 lalu.
Namun tentunya cara bermain tenis pantai berbeda dengan tenis lapangan.
Beberapa penyesuaian pun harus dilakukan oleh para petenis putri nasional Indonesia.
Yang mencoba bermain tenis pantai.
Pastinya beda ya, karena kan raketnya aja juga beda nih. Kalau tenis kan ada senarnya, kalau beach tennis begini, kayak foam keras gitu, dan bolanya pun lebih empuk daripada tenis. Dan kalau di beach tennis itu nggak boleh bounce. Jadi kayak main badminton gitu. Bounce, jadi kita mukulnya kan cepet kan, nggak ada swingnya. Nah, jadi kalau di tenis itu ada yang namanya volley sama overhead atau smash. Nah, itu bisa diterapkan di beach tennis juga. Dimainkan di atas lapangan berukuran 16 x 8 meter dan net setinggi 1,7 meter,
Tenis pantai bisa dimainkan secara berpasangan ataupun tunggal.
Sistem skor di tenis pantai juga mirip dengan tenis lapangan.
Selain itu, tenis pantai juga bisa dibilang sebagai olahraga yang simple, fun,
Dan bisa dimainkan semua orang mulai dari anak anak hingga orang dewasa.
Tapi bermain tenis pantai memiliki tantangan.
Bikin eksplosifnya, jadi rada lama di situnya. Kita juga belum biasa kan. Berbeda dengan di Indonesia, sebenarnya sudah sejak tahun 2008.
Federasi Tenis Internasional atau ITF menggelar ITF Beach Tennis Tour.
Tahun lalu bahkan ada 300 event di kalender ITF.
Yang akhirnya harus tertunda karena pandemi COVID-19.
Kalau di dunia sih sudah olahraga prestasi.
Karena dia sudah masuk sebagai salah satu cabang olahraga.
Yang dipertandingkan di World Beach Games.
Di Indonesia saat ini tentunya masih olahraga rekreasi.
Karena kita dalam tahap memperkenalkan.
Tapi tentunya kalau sebagai PLT kita harus aim-nya, goal-nya harus ikut prestasi.
Tapi kan kita harus cari dulu atletnya.
Seperti itu yang interested untuk menjadi atlet beach tennis.
Nah, bagi Anda yang ingin menjadi atlet nasional,
Tak ada salahnya untuk mencoba dan berlatih bermain tenis pantai.
Siapa tahu Anda bisa menjadi andalan tim Merah Putih di cabang olahraga tenis pantai.